Tingginya pertumbuhan penduduk membuat Surabaya kini krisis lahan makam.
Hampir semua lahan kosong yang ada telah berubah menjadi bangunan bertingkat.
Karena itu Pemkot Surabaya berencana memperluas makam dengan anggaran mencapai hampir 1 triliun rupiah.
Tingginya pertumbuhan penduduk dan banyaknya tanah yang diubah menjadi bangunan membuat Surabaya krisis lahan untuk pemakaman.
Ada 13 tempat pemakaman umum milik pemerintah yang kini sudah mulai padat.
Sementara jumlah penduduk kota Surabaya semakin meningkat.
Tempat pemakaman umum Keputih Surabaya yang memiliki luas 32 hektar kini sudah terisi hampir 11.000 makam.
Pemerintah Kota Surabaya segera melakukan penambahan 23 hektar lahan untuk TPU Keputih dengan nilai 900 miliar rupiah.
Lahan untuk makam akan dibebaskan secara bertahap.
Di mana tahun ini pemerintah kota hanya memiliki anggaran 75 miliar untuk makam.
Fokusnya tahun ini sih di Keputih memang, untuk tanah yang sudah siap untuk pembuatan blok makam itu.
Dan nanti tahun ini juga akan disiapkan blok-blok makam baru yang sudah tanahnya sudah tidak ada masalah.
DPRD Kota Surabaya mendukung penuh adanya perluasan lahan makam.
Saya kira kalau untuk dana untuk RTH tidak ada kendala ya di tahun di Perda.
Rencana tata ruang wilayah memang direncanakan akan bertambah sekitar 800 hektar.
Artinya memang di sana butuh slot anggaran yang cukup besar.
Herlina menilai penambahan makam seharusnya lebih merata, tidak hanya di wilayah timur saja.
Pemkot Surabaya rencananya akan melakukan perluasan lahan makam lain di wilayah barat yang akan digarap tahun depan.